dinda dewi putra kita tidak ada di sini
tenangkanlah dirimu dinda tenangkanlah dirimu
Kakanglah yang telah memisahkan aku dari anakku.
Tidak ada satupun ibu yang sanggup berpisah dengan anaknya, Kakang.
Tidak ada. Aku di sini tidak tahu bagaimana keadaan anak aku di luar sana.
Aku tidak tahu, Kakang.
Putraku Pamanah Rasa.
Di mana sekarang kamu, nak?
Sang penguasa jagat raya, lindungilah putraku.
Lindungilah Pamanah Rasa.
Aku merindukanmu, Kanjeng.
Kamu terjaga dari tidurmu, Nak?
Aku memikirkan Kanjeng Ibu.
Kakek ikut merasakan.
Apa yang kamu rasakan.
Semoga suatu saat nanti kamu bisa bertemu kembali dengan ibumu.
Sekarang kita masuk ke dalam lagi.
Di luar dingin.
Main. Maaf teman-teman, aku.
Sudah, nggak apa-apa. Kamu main ke.
Teman kamu. Biar kakek.
Sepertinya dia diterkam harimau.
Binatang itu sepertinya masih berkeliaran di kampung kita.
Tidak biasanya harimau berkeliaran di tempat ini.
Iya, Ki.
Iya, bener, Ki.
Pertanda apa ini?
Lalu apa yang harus kita lakukan, Ki?
Iya betul, Ki. Iya betul. Iya benar.
Kita tidak bisa tinggal diam saja.
Kalian semua tenang.
Ini akan kita bicarakan lagi.
kita akan menjelaskan tentang hal ini
Yang wanita.
Tetap tinggal di rumah.
Kunci pintu dan jendela.
Jangan keluar rumah.
Kalau keadaan tidak mendesak.
Sekarang bantu aku mengurus mayat ini.
Ampun Rada, maafkan teman aku.
Bisanya mengganggu saja.
Kalian tidak tahu ya?
Kami seharian membersihkan ikan-ikan ini.
Sekarang semua jatuh dan berantakan.
Kalian anak laki-laki maunya cuma main-main saja.
Beda dengan kami anak-anak perempuan.
Kami selalu membantu pekerjaan orang tua kami.
Kalian tidak tahu malu.
Itu gunanya ada perempuan.
Untuk mengingatkan kami agar jadi lebih baik.
Tidak ada gunanya.
Jangan ganggu kami.
Yuk kita main lagi.
Kita harus segera menghadap Ki Purwagali.
Surakerta pasti akan melancarkan serangan.
Kau benar, Ki Unggul.
Syukurlah.
Datang, Ki.
Cepat lepaskan.

cepat lepaskan aku
Aku akan melepaskanmu, tapi tidak sekarang.
Kau banyak alasan.
Kau hanya ingin mengulur-ngulur waktuku saja.
Apa kau pikir aku tidak tahu bahwa Gusti Prabu memutuskan hukuman mati kepadaku?
Apa kau pikir aku masih punya banyak kesempatan untuk menyelamatkan nyawaku, Ki?
Cepat lepaskan aku.
Udah ku bilang, Nyai, aku akan melepas kamu, tapi tidak sekarang.
Tapi kau harus ingat.
Aku akan menunjukkan siapa dirimu sebenarnya.
Nyinawang tidak boleh sampai melakukan hal itu.
Aku harus segera berbuat sesuatu.